Video ini direkam dan diunggah oleh pengendara mobil dinas yang diberhentikan paksa oleh sejumlah orang yang mengaku sebagai wartawan.
Penghentian paksa mobil dinas ini dilakukan di wilayah Cipocok Jaya, Kota Serang, Banten pada Minggu 24 Juli lalu.
Dalam rekaman, oknum wartawan tersebut mempertanyakan kendaraan mobil plat merah yang digunakan pada hari libur.
Pengendara wanita yang merupakan PNS di Pemkot Serang itu balik mempertanyakan tindakan oknum wartawan yang bertindak layaknya petugas berwenang.
Saya media. Dari? Dari media.
Aduh, aduh, aduh. Oke.
Sang PNS kemudian melaporkan tindakan tidak menyenangkan ini ke pihak kepolisian Polresta Serang Kota pada Senin 25 Juli.
Dilanjutkan dituangkan dengan perjanjian musyawarah secara kekeluargaan, saling memaafkan dengan kejadian kemarin.
Saat dikonfirmasi pada Senin, oknum.
Wartawan itu enggan berkomentar.
Sementara perwakilan dari redaksi media tersebut mengatakan terjadi kesalahpahaman oleh jurnalisnya.
Tadi sesuai dengan yang ada diterangkan di dalam surat perjanjian. Pure murni.
Kesalahpahaman aja.
Seperti tugas rekan-rekan juga.
Tetap kami pada dasarnya pimpinan redaksi akan melakukan pembinaan kembali terhadap anggota kami wartawan di lapangan.
Terkait bagaimana cara beretika.
Oleh pihak kepolisian.
Akhirnya, kedua pihak sepakat menyelesaikan permasalahan ini dengan jalur damai.
Adi Mazda, Serang, Banten.